Polda Metro Jaya akan kembali memanggil saksi baru dalam kasus hoaks Ratna Sarumpaet setelah berita acara pemeriksaan atau BAP dikembalikan oleh pihak kejaksaan.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan pihak penyidik Polda Metro Jaya akan memanggil saksi baru.
Rencananya Selasa besok Rocky Gerung dan Nani Sudaryati akan dipanggil ke Polda sebagai saksi terkait penyebaran foto hoax penganiayaan Ratna Sarumpaet.
Jadi setelah kita mendapatkan pengembalian berkas dari jaksa ke penyidik, ada beberapa yang kita perbaiki, ya. Ada beberapa kita perbaiki sebagai petunjuk.
Jadi yang awal yang sedang kita perbaiki adalah pemanggilan kepada saksi.
Sesuai dengan petunjuk jaksa, kita akan memanggil sebagai saksi.
Bapak Rocky Gerung. Rencananya besok hari Selasa jam 14.00.
Jadi Pak Rocky Gerung kita panggil karena dalam pemeriksaan Ibu RS ini menyebutkan ada pengiriman foto.
Nanti akan kita cross check kebenarannya seperti apa.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua adalah kita memanggil Ibu Nanik Sudaryati.
Ibu Nani juga kita panggil besok hari Selasa jam 14.
Jadi penyidik nanti akan mendalami.